Cuma segini doang.
Gue bakal balikin ini.
Setelah lo ganti rugi.
Bajunya kado dari aku.
Waktu kita masih pacaran.
Di hari jadian kita yang pertama.
Kok kamu masih simpan?
Kamu pakai lagi kekecilan kayak gini.
Kamu tahu nggak?
Semua barang yang pernah dikasih sama kamu.
Selalu aku jaga.
Karena semua menyimpan memori yang paling indah buat aku.
Aku harap ini semua kenangan.
Dan aku selalu cinta sama kamu sampai kapan pun.
Maafin aku kalau aku membuat kamu ragu.
Kalau aku pernah nyakitin hati kamu.
Maafin aku juga, Mas.
Itu kan mobil Mas Bram.
Jadi Mas Bram masih pulang ke rumah ini.
Sepertinya terorku belum berhasil memisahkan mereka.
Curigain banget nih orang.
Apa kamu yang namanya Farah?
Apa jangan-jangan ini orang suruhan Bram yang disuruh menangkapku?
Eh, tunggu, jangan kabur.
Hei, tunggu yang kabur.
Kayaknya perempuan itu benar-benar Farah yang suka ngejar-ngejar Pak Bram.
Saya harus laporkan Bu Ayu.
Urusan kita sudah selesai.
Tugas kamu juga cukup sampai di sini.
Melihat mereka baikan.
Soal aku ngeliat orang tua aku sendiri.
Semoga aja Tante Ayu dan Om Bram terus rukun dan bahagia.
Papa pulang cepet karena Dina ada misi spesial buat Papa.
Akhirnya mama sama papa aku baikan.
Meka makasih banyak ya.
Aku beruntung banget bisa ketemu sama kamu.
Selama ini aku ngerasa kalau aku adalah anak tunggal.
Tapi semenjak ketemu sama kamu.
Aku ngerasa kalau kamu itu adalah kakak yang Tuhan berikan buat aku.
Walaupun kita terlahir dari rahim ibu yang berbeda.
mika kok badan kamu panas
ya emang meka
mendingan sekarang kita ke kamar aku dulu ya
Makasih Dina, kamu sangat baik sama aku.
Kamulah yang sebenarnya cocok sama Bimo.
Dan aku gak pernah sebanding dengan kalian.
Aku gak pantas membuat kamu terluka.
Dan aku juga gak pantas untuk Bimo.
Yaudah deh, kalau kayak gitu mendingan sekarang kita panggil dokter aja ya, Meka.
Gak perlu, aku baik-baik aja kok.
Cuma aku senang.
Aku punya saudara sebaik kamu.
Nah, cocok kan?
Nanti sekalian aja kalau misalkan kamu mau ke kampus pakai tas aku, ya.
Ini tante bawain bubur.
Gak usah, Tante, aku udah mendingan.
Tapi tetap dimakan ya.
Ini buatan tante sendiri loh.
Beruntungnya kamu, Meka.
Aku aja gak pernah dimasakin sama mama.
aku aja gak pernah dimasakin sama mama
Nanti dihabisin ya.
Iya, Tante. Makasih, Meka. Makasih ya sayang ya.

Ibu aku kangen.
Tapi aku janji nanti aku bakal sering kok main-main ke rumah kamu.
Aku gak mau kamu sedih.
Kau pasti terluka.
Jika Bu Ayu ada di dekat kita.
Lagian kan kamu duluan.
Kamu yang numpuk aku.
Kau pikir emang aku tempat sampah?
Untuk benerin gituan doang, itu bisa habis minimal 5 juta.
Kebanyakan mikir mana sini sini.
Aku teriakin maling ya.
udah rusakin mobil lo orang gak mau ganti rugi
Lepas. Ini dia.
Cuma

peh bagaimana sih jadi